Pengelola Stasiun Pengisian Bahan Bakar Umum atau SPBU di Jalan Raya Serang, Jakarta.
Kilometer 70 Kecamatan Kibin, Kabupaten Serang, Banten, ternyata mencurangi takaran pengisian bahan bakar.
Minyak atau BBM. Kecurangan diketahui setelah petugas kepolisian daerah Banten memeriksa Tera.
Dispenser kegiatan penjualan BBM yang dimodifikasi pada Rabu. Mesin dispenser diubah menggunakan alat.
Berupa remote control di setiap alat pengisian BBM jenis Pertalite, Pertamax, Pertamina Dex, Dexlite, dan
Solar. Berdasarkan penyelidikan polisi, kecurangan ini telah dilakukan sejak 2016 hingga Juni 2020.
Kecurangan penjualan BBM ini meraup keuntungan sebesar 4 hingga 6 juta rupiah per hari. Dengan total
Keuntungan mencapai 7 miliar rupiah. Polisi pun mengamankan dua orang tersangka, yakni pemilik
SPBU dan manajer SPBU, beserta sejumlah barang bukti berupa 2 unit remote control, 4 alat.
Relay yang terpasang pada masing-masing dispenser dan sejumlah berkas pencatatan keuangan. Mereka.
Menggunakan remote control untuk pengendali jarak jauh yang kemudian disambungkan ke dalam papan.
Sirkuit ini. Ya, dalam papan sirkuit ini terdapat
Komponen-komponen elektrikal yang kemudian disambungkan ke dalam panel data yang ada di.
Dalam dispenser, sehingga antara literasi yang tertuang dalam tulisan dengan jumlah yang kita
Bayarkan tentunya berbeda. Kedua tersangka dijerat dengan pasal berlapis tentang Undang-Undang.
Perlindungan Konsumen dan Metrologi Legal dengan hukuman penjara minimal 5 tahun. Adi Mazda, Serang.